Juara kelas ringan WBA International Daud Chino Jordan akan kembali naik ring.
Daud akan berhadapan dengan petinju Thailand Champe Payong.
Persiapan telah dilakukan Daud Yordan bersama sang pelatih.
Di bawah asuhan Craig Christian, Daud Yordan melakukan persiapan latihan rutin.
Porsi latihan minggu ini lebih banyak dengan latih tanding.
Pelatih Craig menitikberatkan permainan menyerang.
Lawan yang lebih tinggi dan muda membuat Craig harus lebih memperhatikan kelincahan dan ketahanan fisik Daud Yordan.
Yeah, I'm very happy with his.
Preparation, as you saw before, is very attacking in the sparring.
He's going first, and the other bloke's not really getting a go.
He's sparring the best he's ever sparred right now, I think.
Senin sore, Daud menjalani latih tanding melawan mantan juara WBO Asia Pasifik, Larry Siwu.
Dan dilanjutkan melawan petinju lokal asal Bali, Jackri.
Setelah latih tanding, Daud menambah porsi latihan dengan melakukan latihan ringan dengan sansak.
Rasa fit, seperti kita lihat tadi sparring saya 8 ronde full dikeroyok oleh dua orang.
Di mana mereka dengan tenaga baru dan di atas kelas saya.
Namun saya masih bisa tetap bisa prima sampai selesai dengan ronde dan saya melanjutkan beberapa sesi yang lain.
Dan ya sangat fit sekarang.
Daud Yordan dijadwalkan akan bertanding melawan Kampe Payon 25 Maret mendatang di Singapura.